Pada Rabu kemarin, dua sungai di Bima, Nusa Tenggara Barat
Meluap dan membanjiri 5 kecamatan.
Sejumlah warga pun terpaksa dievakuasi.
Seorang warga yang mengalami stroke dievakuasi dari kediamannya di Kelurahan Melayu, Kota Bima.
Rumahnya terkepung oleh banjir.
Sementara di Kecamatan Asakota, banjir mengenangi seluruh perkampungan dan jalan utama.
Puluhan kendaraan bermotor yang melintas pun mogok.
Di Kecamatan Rasanae Barat, sejumlah wanita dan anak-anak juga dievakuasi.
Banjir mengenangi 5 kecamatan, yaitu Kecamatan Asakota, Kecamatan Rasanae Barat,
Kecamatan Mpunda, Kecamatan Raba, Kecamatan Rasanae Timur,
Dan juga banjir memang terjadi akibat Sungai Padolo dan Sungai Melayu di Kota Bima meluap.
BNPB setempat telah mengirim tim reaksi cepat untuk melakukan pendataan kebutuhan korban banjir.
Kalau yang kita lihat amati sekarang ini, karena di Kelurahan Melayu ini patokan dataran yang paling tinggi.
Kalau di Kampung Melayu ini sudah melewati, maka otomatis yang lain akan kena semua. Situasi sekarang.
Situasi sekarang adalah kita sedang melakukan assessment dampak dari bencana itu.
Jadi sampai dengan siang ini saya belum menerima laporan.
Tim reaksi cepat BNPB berangkat tadi subuh.
Tapi kami selalu meminta update kepada BPBD, baik yang ada di Bima maupun yang ada di provinsi.
Jadi sekarang listrik walaupun belum semua menyala, tapi sebagian sudah menyala.
Lalu untuk saluran telepon begitu juga.